Kita beralih ke informasi lainnya.
Jemaah calon haji akan mendapatkan biaya hidup selama haji sekitar 5,8 juta rupiah dari Kementerian Agama.
Selain uang tunai, jemaah calon haji juga akan diberikan gelang identitas dan pemeriksaan kesehatan.
Kepala Biro Humas, Data dan Informasi Kementerian Agama, Ahmad Fauzin menjelaskan,
Seluruh 389 calon haji kloter pertama di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Akan melakukan pemantapan ibadah haji selama karantina.
Mereka juga akan menerima hak jemaah calon haji.
Di antaranya gelang identitas, living cost atau biaya hidup masing-masing 1.500 rial.
Atau sekitar Rp5.800.000, serta pemeriksaan kesehatan.
Pemenuhan hak serupa jemaah calon haji juga dilakukan di 4 embarkasi lainnya.
Yaitu Jakarta Bekasi, Solo, Padang, dan Surabaya.
Kloter pertama jemaah calon haji.
Embarkasi Pondok Gede, Jakarta direncanakan akan diterbangkan ke Arab Saudi.
Melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada 4 Juni pada pukul 6.05 waktu Indonesia Barat.
Sekitar 1.500 real.
Jadi silahkan dikurskan saja kalau misalnya satu realnya 4.000 ya berarti 4.000 kali.
1.500 real. Itu tunai atau bagaimana, Pak?
Biasanya kalau jamaah haji digunakan satu untuk membayar dam ya.
Membayar dam sekaligus ya living cost untuk kehidupan mereka selama di Mekah dan Madinah.